Ampun. Berhenti kau, Nyai Rompang.
Aku mau dihukum gantung.
Apa yang dia lakukan?
Kenapa gerakannya begitu aneh?
Bisa menghantam kita.
Aku tidak tahu, Raka.
Aku mempunyai cara, Raka.
Untuk menghilangkan bayangan.

Atas perbuatan kalian.
Sumpah seorang raja.
Suatu saat nanti.
Seorang raja besar.
Akan membunuh kalian semua.
Akan bunuh kalian.
Kalian.
Cuma gadis kemayu yang tidak bisa apa-apa. Lebih baik kalian pulang ke desa kalian.
Masing-masing. Carilah pemuda yang baik yang ingin menikahi.
Kalian. Tidak usah berlagak menjadi kesatria.
Kami akan membungkam mulutmu. Lakukan saja jika kalian mau. Mari.
Serang dia tanpa ampun. Berhenti kau, Nyai Rompang. Jangan lari kau. Siapa yang lari?
Aku tidak lari. Aku tidak takut menghadapimu karena di sini kita.
Satu lawan satu. Kenapa kau menghela nafas? Hah? Takut?
Membantumu karena sebentar lagi kau akan mati di tangan.
Nyai, tidak ada kata takut.
Untuk menumpas kemungkaran. Majulah, Nyai. Ah, bagaimana? Apa kau sudah kapok? Aku tidak akan kapok untuk menegakkan nahi mungkar.
Tidak ada kata-kata. Nyai.
Kaulah sumber kemungkaran di bumi Pajajaran.
Kaulah yang harus dibasmi.
Akulah yang akan membasmi.
Bersiaplah untuk mati.
Keluarkan sifat iblis dari jiwamu.
Jangan menjadi pengikutnya.
Kaulah yang bertobat.
Aku yang akan membuatmu mati.
Kau tidak bisa membedakan.
Mana yang benar.
Tidak perlu menceramahiku.
Urus saja urusanmu sendiri.
kau tidak bisa membedakan
Aku
kau tidak bisa membedakan
kau tidak bisa membedakan
kau tidak bisa membedakan
Sudah lama aku membenci Siliwangi dan keluarganya.
Dan sekarang hasratku yang terpendam akan segera terpenuhi.
Aku akan segera menghabisi anak dan istri Siliwangi.
Dasar perempuan keji.
Apakah membunuh merupakan perbuatan yang menyenangkan untukmu, Nyai?
Apalagi membunuh kalian berdua.
Sekarang aku sudah tahu.
Dari mana sikap buruk Mahesa didapatkan?
Yaitu dia.
kau tidak bisa membedakan